Badan Narkotika Nasional menggagalkan transaksi sabu seberat 39,6 kg.
Para tersangka merupakan bagian dari jaringan pengedar narkotika.
Yang dikendalikan dari lembaga pemasyarakatan di Medan, Sumatera Utara.
Sabu hampir seberat 40 kg dibawa menggunakan mobil box dari Bekasi.
Para pelaku menyamarkannya dengan bungkus menyerupai kemasan teh.
Sebelum sabu beredar, BNN menggagalkannya dengan menangkap para tersangka.
Di halaman sebuah hotel di Pademangan, Jakarta Utara.
Total ada 7 tersangka yang ditangkap.